Percepatan penanganan COVID.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Menggelar rapat koordinasi bersama gugus tugas penanganan COVID-19.
Di Pendopo Bupati Sidoarjo pada Rabu malam.
Khofifah mengakui jumlah pasien yang terkonfirmasi positif COVID-19 di Jawa Timur.
Terus bertambah setelah sejumlah daerah di Jawa Timur menghentikan PSBB.
Menyikapi hal ini, Khofifah menyerahkan keputusan.
Mengenai penerapan kembali PSBB kepada kepala daerah.
Sementara itu, Kabupaten Sidoarjo merupakan salah satu wilayah di Jawa Timur.
Yang sempat menerapkan PSBB mengingat belasan kecamatan di Sidoarjo.
Ditetapkan sebagai zona merah.
Namun, pemerintah setempat belum memberlakukan kembali PSBB.
Saat ini pemerintah Kabupaten Sidoarjo masih melakukan penyediaan fasilitas medis.
Dan memberikan edukasi kepada masyarakat dengan membentuk kampung tangguh.
Belum, masih kita evaluasi ya nantinya.
Jadi ini kan positif ini banyak juga.
Juga dikarenakan hasil halal bihalal yang kemarin juga.
Maka kewajiban kita adalah langkah kuratifnya harus kita perkuat.
Hingga Rabu malam, total 8.290 kasus COVID-19 terjadi di Jawa Timur.
Pasien dinyatakan sembuh, sedangkan 658 pasien lainnya meninggal.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.
Jawa Timur.